Dari mantan juara dunia versi WBA, Chris John.
Berbagi tips dengan produser lapangan CNN Indonesia Muhammad Rizata.
Tentang bagaimana ia melakukan pukulan andalan atau signature punch-nya.
Yang berhasil membawa Chris John meraih juara dunia.
Dan berhasil mempertahankan gelar juara dunia tersebut selama 18
Kali. Saya sekarang bersama mantan juara dunia kelas 57 kg versi WBA, Bung Chris John.
Dan pada Today Practice kali ini, Bung Chris akan mengajarkan kita
Bagaimana ia melakukan signature punch atau pukulan andalan.
Yang dapat membawa Bung Chris mempertahankan gelar WBA sebanyak 18 kali.
Sampai sekarang kan Bung Kris sering memakai jab, yaitu pukulan andalan Bung Kris.
Bagaimana kita mengeluarkan
Hansip dengan benar.
Ya pastinya bagaimana kita melakukan kuda-kuda yang betul dulu.
Ya, kuda-kuda, terus posisi tangannya betul.
Ya, dan kesamaan gerak ya. Ya.
Di satu gerakan.
Ya, satu gerakan.
Saya step maju.
Ya, ya, betul.
Ya, betul sekali.
Beberapa kesempatan Bung Kris saya lihat seperti di pertandingan melawan Rocky Juarez.
Mengeluarkan beberapa pukulan jab sebelum mengeluarkan pukulan andalan yang lebih keras.
Biasa tuh pukulan susulan setelah jab, Bung Chris favoritnya pukulan apa?
Ya, biasanya pasti lebih ke straight ya.
Jab kena, biasanya straight mengikuti.
Jadi pas jab.
ini kita lurus seperti ini
Ya, betul sekali ya.
Itu lebih cukup efektif karena jarak jauh dan biasanya ya mengenai target dengan baik ya.
Oh, jadi bisa dibilang jab ini bisa sebagai distraction untuk mengeluarkan pukulan yang lebih keras ya, Bung? Betul.
Bisa mengganggu konsentrasi lawan juga.
Memang memasukkan poin juga.
Dan ini nggak menutup kemungkinan kalau kita kena jab.
Yang telak di dagu, orang bisa jatuh karena jab.
Dan kalau misalkan situasional kita melawan dengan lawan yang dengan level yang lebih tinggi.
Dia udah tahu nih misalkan cara permainan kita.
Jab straight dia udah ngebaca.
Dan biasa Bung Kris selain mengeluarkan jab straight, pukulan susulannya seperti apa?
Ya, kebetulan di hook panjang ya.
Ya, jab, jab, kick, panjang.
Atau jab straight uppercut ke bagian perut ya.
Boleh diajarkan mungkin sebagai.
Mana mengeluarkan dua pukulan.
Dilanjut kanan hold panjang.
Pastinya kuda-kuda baik, bagus.
Pukulan kombinasi.
Kita udah mempersiapkan untuk pukulan susulan yang ketiga.
Makanya kita udah siap untuk kuda-kuda di bulan ketiga.
Tepat di rahang kita. Iya.
Bagian rahang, kalau hook sih lebih banyak.
Ke bagian wajah ya.
Atau dengan kombinasi yang jab straight uppercut.
Orang juga.
Kurang-kurang rapat bagian bawah.
Ini juga gampang sekali.
Demikianlah Today Practice kali ini bersama mantan juara dunia WBA, Chris John.